Penjelasan dari Menlu Arab Saudi terkait dengan notifikasi eksekusi TKI asal Majalengka, Tuti Tursilawati. Penjelasan eksekusi tenaga kerja Indonesia Tuti Tursilawati yang terjadi pada 29 Oktober silam atas kasus pembunuhan majikan masih terus ditunggu oleh banyak pihak dan pihak Kedutaan Besar Arab Saudi untuk Indonesia.
Sehari setelah kabar eksekusi, pemerintah Indonesia langsung mengirimkan surat permohonan penjelasan notifikasi eksekusi ke pemerintah Arab Saudi. Nah, setelah Saudi kita
Namun hingga saat ini surat penjelasan tersebut belum diterima.
Dalam hal ini Duta Besar Arab Saudi Osama bin Muhammad Al-Suwaibi menambahkan eksekusi TKI tidak akan mengubah hubungan antara Arab Saudi dan juga Indonesia. أولا يجب أن تعرفون أن القضايا في القتل أو في القضايا الأخرى.
pertama sekali anda harus tahu bahwa hal hal lain tidak akan mengakibatkan hubungan saudi indonesia karena hubungan kita berbeda
Di pantai Malibu. Kebakaran tersebut telah menghancurkan sekitar 39.000 hektar lahan yang membentang dari Ventura hingga Los Angeles. Kita ke informasi selanjutnya, pengacara Raja Narkoba Joaquin El Chapo Guzman.

Pernyataan yang mengejutkan, yakni Zambada disebut pernah menyogok Presiden Meksiko Enrique Pena Nieto.
Pernyataan itu diungkapkan setelah Pengadilan Federal Amerika Serikat mempertanyakan.
Perjalanan Guzman yang awalnya hanya penjual marijuana hingga menjadi pemimpin kartel Sinaloa.
Pernyataan tersebut langsung disanggah oleh juru bicara Presiden.
Kita ke Tiongkok, ibu kota Tiongkok Beijing diselimuti kabut asap tebal pada Rabu waktu setempat.
Kantor Tanggap Darurat Polusi Udara Kota mengeluarkan peringatan kuning yang merupakan tingkat peringatan paling parah dalam sistem peringatan warna indeks kualitas udara.
Kabut asap ini diprediksi akan terus menyelimuti Tiongkok selama 2 hari berturut-turut.
Pusat Pemantauan Perlindungan Lingkungan Beijing menyatakan bahwa angka ini dianggap berbahaya.
Peringatan polusi kerap terjadi di Tiongkok Utara, terutama pada musim dingin ketika kebutuhan energi batubara melonjak.
Pemerintah menyatakan pihaknya terus mengkampanyekan pengalihan energi ke gas alam sebagai upaya untuk mengurangi polusi.
pemirsa tiongkok udara kota
Hanya beberapa hari setelah kunjungannya ke Paris,
Presiden Trump mengeluarkan rentetan cuitan yang mengkritik Presiden Perancis Emmanuel Macron.
Trump mengkritik tingkat kepercayaan Macron yang sangat rendah serta angka pengangguran yang tinggi.
Dua klaim yang pada dasarnya ini tepat dan berikut laporan Melissa Bell selengkapnya.
Several tweets delivered in quick succession.
dan ini pada tahun ketiga perang dua ribu lima belas
Which 130 people were killed here in Paris.
Every year, a moment of emotion.
Great surprise also that these
Tweets should have come just a few days after Emmanuel Macron had hosted the American.
President tweets that were quite personal for some.
Taking on the French president on his popularity rating.
Which are historically low.

President perhaps digesting the poor.
Headlines of the weekend. Miss.
Photo opportunities and
A stinging rebuke.
Delivered by the French president at
The Arc de Triomphe on Sunday.
The first time the French president had taken on his American
Counterpart on more than simply his unilateralist.

Platform by talking about nationalism.
And the fact that, according to the French president,
It is the opposite of patriotism.
For now, no official response from the Elysee.
But the French president is due to speak on French television.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Newsroom akan kami lanjutkan.
Saya Prasidya Puspa, terima kasih.